Referensi kuliner berikut ini datang dari kota Bandung, yaitu menu martabak.
Nah, mana yang lebih Anda sukai?
Jenis martabak manis atau martabak telur berasa asin.
Uniknya, martabak unik yang satu ini mengkombinasikan keduanya, yaitu martabak telur berasa manis.
Rasanya yang gurih dalam setiap santapannya membuat martabak menjadi cemilan yang selalu digemari.
Ada dua jenis martabak yang populer di Indonesia, mulai dari martabak manis yang diberi beragam topping.
Hingga martabak telur berasa asin yang pada perkembangannya dikemas kekinian.
Semakin variatifnya menu martabak, yang satu ini tak kalah unik karena menggabungkan.
Antara martabak manis dan martabak telur.
Aneh.
Pertama dengar kok martabak telur tapi manis gitu.
Biasa kan asin, gurih gitu kan, pakai keju.
Penasaran juga sih, pengen cobain.
Unik sih, kayak manis tapi asin.
Jadi kayak mungkin penasaran juga kali ya rasanya kayak gimana.
Terus kayak belum pernah ada juga kan inovasi makanan kayak gitu.
Kreasi.
Martabak telur berasa manis ini dibuat sebuah kedai martabak di Jalan Kuningan Raya, Kota Bandung.
Proses pembuatannya hampir sama dengan cara meracik martabak telur.
Yang pertama, kocok telur.
Jika biasanya ditambahkan daging dan garam pada telur, di sini isian diganti pisang dan gula.
Lanjut buat adonan martabak.
Masukkan isiannya dan masak selama 15 menit.
Terakhir, martabak telur manis diberi topping selai green tea, tiramisu, dan coklat.
Ya karena kita kan orang usaha ya, jadi kalau orang usaha itu harus melihat yang lain juga, mempertimbangkan yang lain.
Semakin sekarang kan komputer kan semakin banyak tuh.
Jadi gimana caranya supaya kita teh bertahan gitu.
Salah satunya dengan cara inovasi, makanya yang tadinya.
Dibuat manis, dalamnya manis, luarnya manis.
Nah, jika martabak manis berasal dari daerah Bangka Indonesia, martabak telur berasal dari India.
Kalau martabak telur asin ternyata terinspirasi juga dari negara Asia.
Nah, ternyata martabak telur manis ini adalah jajanan khas negara tetangga, yaitu Thailand.
Meskipun lidah saya terbiasa dengan martabak telur yang asin, tapi ini nggak kalah enak.
Karena antara si rasa manis.
Dan crispy dari kulitnya ini benar-benar menyatu di mulut.
Wah, unik ya.
Bagaimana? Anda tertarik mencobanya?
Dian Permatasari, Bandung.